Ya, kalau Anda berkunjung ke kota Surabaya, Jawa Timur dan mendata jenis kuliner populer.
Pasti menu sambelan menjadi salah satu yang teratas.
Sambelan Mak Yeye ataupun Bakju misalnya.
Uniknya, dua kuliner tradisional ini ada di dalam dan sekitar pasar tradisional.
Tepatnya di Pasar Wonokromo, Surabaya.
Loh, loh, loh, loh, gak bahaya ta? Tempatnya ini di tengah pasar, tapi antriannya.
Konon satu orang bisa ngantri sampai 2 jam.
Penampakan kulinernya sebenarnya adalah nasi sambelan.
Namun, usaha yang didirikan oleh mertua Mbak Ju sejak tahun 1974 ini.
Memiliki kekhasan sambal mentah yang pedas, sayur ubi, terong rebus,
Lauk tongkol yang besar dan olahan telur ikan.
Buka setiap hari mulai pukul 10 pagi hingga 4 sore.
Warung nasi tongkol Mbak Ju bisa menghabiskan 50 kg beras,
Ekor tongkol, 13 kg cabai, dan 50 kg tomat.
Padahal dahulunya saat pertama kali buka pada 1974, modalnya berkisar ribuan rupiah.
Lihat ya tongkolnya ini gemoy ya Mbak Ju ya, menggemaskan.
Mbak Ju, boleh cerita dulu pertama kali jualan tahun 74 itu ya, emak itu harganya berapa, Mbak Ju?
1.500. 1.500 apa?
Tahun 74 ya, Rp150. Terus sekarang Mbak Ju?
Aku mengganti ibu tahun 2000, harganya 1.500.
Sampai sekarang harganya kalau tongkol tok 17 tambah telur 20.
Ingat nggak dulu Mak itu katanya modalnya berapa gitu Mbak Ju? Atau Mbak Ju?
Tahu aku yang dulu, Mbak, modalnya. Modalnya itu tahun 2000 saya 150, Mbak.
Iya, itu dapat beras 50 kilo dulu.
Itu dapat semuanya itu, Mbak.
Terus kalau sekarang omsetnya berapa, Mbak Ju?
Aduh, banyak deh, tidak bisa dikatakan banyak, banyak sekali.
Belasan juta, puluhan juta.
Ini rahasianya terus rame ini gimana? Mempertahankan resep emak atau gimana?
Mempertahankan resepnya emak, terus porsi itu jangan dikurangi, rasa jangan dikurangi.
kalau ada apa apa mahal mendingan dinaikkan dikit gitu
Mendingan dinaikkan dikit gitu.
Aja daripada kita ngurangi rasa sama porsi.
Wih wih, dengan harga per porsi Rp17.000, omsetnya spekta ya.
Dan tak dipungkiri, ramainya konten yang mengulas soal kuliner menambah banyak pembeli.
Langganan dong, sudah lama sekali.
Tahunan banget, udah 15 tahun yang lalu.
Mungkin iya. 15 tahun dari Ting Ting ya.
Boleh cerita kenapa kok suka sampai langganan jadi sini?
Soalnya tongkolnya tuh enak, terus kemudian kita sambalnya tuh pedes banget, terus sayurnya, terus apa ikan apa bumbu hitam itu, telur ikan itu mantep banget.
Harganya worth it.
Ya, selain makan di tempat, banyak juga pembeli yang membeli masakan ini untuk dibawa pulang.
Ini nih filosofi murah meriah tapi laku banyak dan cuan berdatangan.

Sajian kuliner tradisional kedua yang mendatangkan cuan berlimpah di sekitar pasar tradisional adalah nasi sambelan Mak Yeye.
Warung di sisi utara Pasar Wonokromo ini buka setiap hari mulai dari pukul 4 sore hingga pukul 1 dini hari.
Perharinya omset Mak Yeye bisa mencapai 25 juta rupiah.
Biyen pertama dodolan iku modale piro?
Ya iku sing garai ndak eling.
Sian. Oh, jadi gak eling ya, Mak ya.
Rame sik oleh 60.
60.000 omsete yo. Lah saiki, Mak?
Jarene 25 juta, Mak. Heeh. Iya lek.
Iya, lek kotor ya 25 juta ya ono, belanjane ya akeh to. Oh iya.
mak ieyye mulai berjualan sejak tahun seribu sembilan ratus delapan puluh dua
Kini, usaha nenek berbuit 10 ini dibantu oleh cucunya sekaligus belasan karyawan.
Padahal saat buka dahulu, Mak Yeye hanya penjual nasi di emperan dengan satu meja dan harga per porsinya di bawah Rp1.000.
Awal berjualan, Mak Yeye selalu mulai buka tengah malam, yakni pukul 12 malam.
Lalu pada 1980-an menjadi salah satu perintis penjual makanan tengah malam di Surabaya.
Dari situlah mulai populer dan pelanggan setianya.
Ya, ngemper, ngemper bukan pasang ya.
Dek mejo gitu ya, Mak?
Terus kok iso dadi gede ngene iki ya apa, Mak?
Jarine anu ya, Mak, buka iki tengah wengi terus jam 12 gitu ya.
Mulai jam 12 sampai isuk.
Kan saiki jam piro iki? Jam 4.
Apa, Mak, kok kudu bukake jam 12 bengi, Mak?
Sak matenge ya.
Nek durung jam 12 ya didoli.
Jadi karena dulu itu nunggu matengnya gitu ya, Mak ya.
Dalam sehari, ratusan porsi dilahap oleh pembeli yang juga datang dari luar kota Surabaya.
Kebanyakan mereka datang karena ingin menjajal kuliner legendaris yang harganya Rp20.000 per porsi.
Ada pula warga perantau asal Surabaya yang kangen dengan cita rasanya.
Dari stasiun nggak langsung pulang, belani ke Mak Yeye dhisik.
Saking kangennya sama sambelnya itu loh, iwak pene.
Aku di Jakarta sekarang.
Jadi kalau ke sini kemarin kok moro.
Aduh, mak iya sih, ayo rada batuk-batuk.
Gak apa-apa wes.
Mas Yai. Paling dikangenin itu rasanya kayak gimana sih, Mbak?
Sambelnya itu loh, Mbak.
Kan meluber-luber gitu ya.
Ada iwak bene, ono tempe nih, aduh.
Pokoknya kalau bikin sendiri kok nggak bisa ya kayak gini ya.
Kuliner tradisional ini pun menjadi bukti cuan deras bisa didapatkan dari olahan tradisional yang dijajakan di pasar tradisional.
Lebih dari berkembang semakin besar, kuliner tradisional ini pun terus bertahan di pasar tradisional di tengah gempuran berbagai kuliner masa kini. Wida Subianto, Didin Iswandani, Surabaya.